Oh, si Raya udah balik duluan, soalnya dia mau buru.
Kayaknya gue juga harus buru-buru deh, udah ditungguin.
Sabar kek, Pak. Ngobrol juga.
Sama siapa itu?
Perasaan tadi ada yang ngikutin Reva.
Apa itu bapaknya ya?
Untung aja kagak ketahuan. Lega hati gua.
Iya betul, saya mamanya Boy.
Selama ini ke mana aja, Bu?
Enggak ke mana-mana, pasti ada aja di dalam negeri aja, belum keluar negeri.
Waktu final Olimpiade Matematika.
Ibu nggak hadir ya?
Iya Pak, saya nggak hadir.
Anak ibu benar-benar hebat.
Selain hebat, anak saya itu ganteng.
Siapa dulu yang melahirkan, Pak?
Saya sangat berterima kasih.
Karena sudah mengharumkan nama sekolah.
Mamanya siapa dulu?
Mama Marissa.
Tadi kan udah ngasih tahu.
Biasa kalau ibu-ibu tuh terlalu bangga sama anaknya kayak gitu.
Maksud kedatangan saya ke sini nih.
Mau ngasih tahu kalau si Boy itu sekarang lagi di rumah sakit.
Ya, jadi saya minta sedikit aja pengertian dari bapak kepala sekolah ini.
Kalau si Boy itu nggak bisa ikut ujian hari ini.
Nah, gimana ya, Pak?
Soalnya belum diizinin sama dokternya, beneran deh.
Sakit itu siapa yang mau sih, Bu?
Iya, betul, betul, betul.
Yang penting ada laporan.
Dan ada yang ngasih informasi.
Nanti Boy boleh ikut ujian susulan.
Aduh, ini baru kepala sekolah yang cocok sama.

Benar ya, Pak?
maaf pak saya buru buru
Ya, bisa.
Alhamdulillah. Aduh, Pak.
Maaf Pak, saya buru-buru. Saya masih ada kerjaan. Silahkan. Saya permisi ya, Pak. Mari, Pak. Terima kasih, Pak. Mari.
Jadi kan tadi malam tuh saya ulang tahun tuh, Pak.
Terus udah gitu Chandra ngasih surprise sama saya.
Nah, udah gitu saya seneng banget, Pak.
Soalnya Chandra tuh.
Dan saya terima lamarannya.
Kenapa kau menciptakan Bu Devi untuk dicintai dan disakiti sih?
Kamu jangan cengeng.
Ingat Amir, tugas kamu itu sebagai guru.
Itu tugas penting.
Eh, sekali lagi kamu ketawa nyontek, saya ambil lembar soal kamu.
Kamu gak tahu apa ini lagi apa? Hah?
Yang lain fokus.
Kamu yang rese.
Ya lu Yan, tiap ujian ngandelinnya nyontek.
Eh, asal lu tahu aja, Kal.
Dari kemarin juga gue udah belajar bareng sama Bebek Melmel.
Eh, malah kepergok sama emaknya.
Jadi konsentrasi gue itu buyar.
Sebenarnya ya, Yan.
Kalau lo pinter.
Lo gak usah belajar lagi.
Cukup lo dengerin kalau gurunya lagi ngajar.
Tuh dengerin. Ah, Megan, Megan. Kayak otak.
ah megan megan
Aja.
Beda tipis lah sama lo.
Oh, si Raya udah balik duluan.
Soalnya dia membutuhkan.
Kayaknya gue juga harus buru.
Buru deh, udah ditungguin.
Sabar kepa.
Oke, jadi kita semua harus sepakat ya buat kerjasama ngerjain si botak itu. Ya, kita harus bales dia yang
Dia bikin Boy masuk rumah sakit. Ah, bener. Ya, setuju. Setuju. Paling setuju Mas kalau itu ya. Betul. Kita emang harus kerjain si kebo botak itu. Biar dia tahu rasa, biar kapok. Kalau nggak digituin, dia
Pasti semena-mena. Oh iya. Kemarin kan lo bilang lo ada ide buat ngerjain si kebo botak.
Kita pancing dia, biar dia tuh ngikutin kita ya. Nanti salah satu dari kita dah ya gitu deh.
Yang penting pas udah dia ngikutin, yang lain-lain nih siap-siap untuk nyerang.
Nyerang atau ngelawan kita. Gitu. Oh iya, Megan. Ide kamu bagus banget sih. Aku like deh. Ih.
Like. Tahu, caper lu. Daripada lu, Yan, nggak punya ide, nggak like gue. Jadi gimana? Setuju nggak? Setuju. Setuju. Eh, bentar.
Tapi kita nggak tahu kan si kebo botak itu ada di mana.
Ah, itu sih gampang, Kal. Kita tanya Reva aja. Biar gue telepon. Oke. Namanya juga kentang.
Ih, nomornya nggak aktif. Eh, jangan sedih dulu. Tadi pagi tuh Reva ngasih tahu nomor rumah baru dia. Jadi, nih, telepon aja, siapa tahu nyambung.
Sampai jumpa.